Kasus yang saat ini dijalani oleh Ibu Nuril, seorang guru honorer di SMA N7 Mataram.
Sudah bergulir dan menjadi perhatian publik sekarang.
Kita bahas malam hari ini di studio sudah hadir bersama saya Anggara Suwayo,
Selamat malam, Mas Anggara. Terima kasih sudah hadir di sini.
Anda memantau, ICJR memantau kasus Bu Nuril sejak awal, sudah terlihat kejanggalannya dari mana?
Kalau kita lihatnya kejanggalannya sederhana ya, karena bahwa yang menyebarkan rekaman tersebut sebetulnya bukan Bu Nuril. Iya.
Karena itu ketika dia diproses dan ditahan, buat kami itu sudah masalah.
Karena penahanan itu perampasan kemerdekaan yang harus, walaupun itu boleh, tapi itu harus dilakukan secara hati-hati.
Ada banyak parameternya. Justru parameter itu tidak ditaati.
Dan begitu itu bergulir pengadilan, yaitu.
Buat kami sih ini kasus yang sebetulnya tidak layak diadili di pengadilan.
Tapi kemudian ketika itu merebak, tentunya ada pelaporan kan?
Yang melaporkan itu adalah M tersebut?
Kemudian bagaimana dengan beberapa orang yang diduga menyebarkan sejauh ini?
Jadi kan kalau memang kalau kita bicara dalam sistem peradilan pidana kan sebetulnya.
Pembuktian itu harus dilakukan secara saintifik ya.
Jadi untuk menentukan derajat kesalahan seseorang ini akan seperti apa.
Nah, ketika bukan Ibu Nuril yang menyebarkan ke publik, itu akan jadi masalah.
Kemudian jadi bingung semua gitu ya?
Ya, dan problemnya masalah regulasi di Undang-Undang ITE juga masalah sebetulnya.
Ada pasal-pasalnya, kita punya cuplikan ya, kita lihat bersama.
Mungkin bisa ditampilkan di layar yang besar, di plasma yang besar, kita lihat sama-sama.
Ini pasal karet yang memang.
Sudah banyak korbannya ini Mas Anggara ya.
Terutama pasal ini, pasal 27 ayat 1, setiap orang dengan sengaja dan tanpa hak mendistribusikan.
Dan atau mentransmisikan dan atau membuat dapat diaksesnya informasi elektronik.
Dan atau dokumen elektronik yang memiliki muatan yang melanggar kesusilaan.
Ini pasal 27 ayat 1, ada lagi yang lainnya?
Oke, kita lihat apakah ada lagi.
Oke, 45 ayat 1, setiap orang yang memenuhi unsur.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 27 ayat 1, 2, 3, 4.
Dipidana penjara paling lama 6 tahun, ini sesuai dengan dakwaan jaksa di Pengadilan Negeri ya, di tingkat PN.
Kemudian denda paling banyak 1 miliar rupiah.
Mungkin bisa kembali lagi ke pasal 27 ayat 1, teman-teman, minta tolong untuk ditampilkan lagi pasal 27 ayat 1.
Di situ kemudian tidak dituliskan untuk mereka yang memproduksi ya.
Jadi memang mendistribusikan atau ini juga termasuk di dalamnya?
Akhirnya Ibu Nuril terseret juga di sini.
Enggak, jadi gini, memproduksi itu nanti di undang-undang pornografi.
Tapi jadi gini, kalau mendistribusikan itu kalau dalam bahasa teknis itu sebetulnya one to many.
Sementara mentransmisikan Menyebarluaskan. Menyebarluaskan berarti ya. Misalnya mentransmisikan itu one to one.
Nah, ini yang sebetulnya hukum pidana itu tidak boleh menyasar ke ranah privat.
Kecuali kalau itu anak-anak ya, salah satu pihaknya anak-anak.
Dan yang ketiga, membuat dapat diaksesnya ini yang lebih bahaya sebetulnya.
Karena membuat dapat di ACC bisa jadi orang itu tidak punya intensi menyebarluaskan hal tersebut.
Hanya karena dia menaruh link sesuatu dan segala macam, tapi kemudian bisa jadi kan linknya berubah.
Jadi sesuatu yang berbeda.
Mas Anggara, di pengadilan negeri kemudian ya diputus bebas, artinya sudah tidak terbukti semuanya.
Gitu kan. Kemudian tapi berlanjut ke kasasi.
Apa informasi baru kemudian yang disampaikan oleh
Jaksa pada saat kasasi itu?
Saya sebenarnya kurang tahu persis ya.
Maksudnya informasi terbaru apa yang disampaikan oleh jaksa.
Tapi ICJR pada waktu itu kita mengirimkan namanya amicus curiae ke Pengadilan Negeri Mataram.
Jadi pendapat hukum yang diberikan oleh pihak ketiga yang tidak terkait dengan perkara.
Jadi yang kita sampaikan adalah bahwa pengertian pasal 27 ayat 1 harus disesuaikan dengan pengertian pelanggaran kesusilaan dalam KUHP.
Yaitu di depan umum.
Jadi nggak bisa percakapan.
Privat itu dipidana.
Nah, kalau itu pengertiannya di depan umum, maka yang harus dicari adalah siapa sebenarnya yang menyebarluaskan percakapan tersebut.
Harus kembali ke situ lagi kalau misalnya mengikuti pasal ini gitu kan?
Kalau enggak, bukan.
Jadi gini, rumusan pasal di Undang-Undang ITE seperti itu.
Dan itu menabrak banyak sistem hukum pidana kita sehingga private conversation jadi masuk.
Sementara KUHP yang dibuat masa Hindia Belanda jauh lebih bijak, private conversation nggak masuk.
Hanya yang tersebar secara luas.
Jadi kita selalu bilang, dulu putusan MK ketika penghinaan selalu bilang bahwa perumusan pasal 273 harus mengikuti ketentuan pasal 310.
Berarti sama saja, ini juga harus mengikuti ketentuan pasal-pasal kesusilaan di KUHP.
Sehingga dia harus tersebar luas.
Sehingga harus yang dicari adalah pelaku yang sebenarnya yang menyebarluaskan.
Menyebarkan itu.
Dan yang
Yang kedua adalah ini buat kami tindakan Ibu Nuril merekam itu adalah tindakan yang menjaga diri.
Yang harusnya itu juga bisa jadi alasan pemaaf dalam hukum pidana.
Self defense dan dia berupaya untuk memperingatkan orang lain sebenarnya.
Jadi itu dua alasan itu yang kami kemukakan dalam amicus curiae ke Pengadilan Negeri Mataram.
Pengadilan Negeri Mataram menerima alasan-alasan tersebut.
Yang menarik sebetulnya ketika jaksa kasasi ini kan seperti prosedur standar.
Jadi nggak ada.
Sebetulnya nggak perlu kasasi, ya jaksa kasasi aja.
Karena itu seperti sesuatu yang wajib dilakukan oleh kejaksaan.
Persoalannya adalah menurut saya.
Mahkamah Agung kalau sampai mengubah menjadi menghukum.
Dia sudah jadi judex faksi.
Padahal menurut hukum kita.
Mahkamah Agung itu wewenangnya judik juris.
Jadi kalau Iudex Faksi memeriksa fakta.
Dari fakta-fakta itu bisa ditentukan apakah orang ini bersalah atau tidak.
Kalaupun bersalah bisa ditentukan berapa hukuman yang seharusnya diterima.
Itu biasanya terjadi di tingkat?
PN dan PT.
PN dan PT.
Nah, sebenarnya judik juris sekarang memeriksa apakah hukum yang diterapkan sudah tepat.
Apakah hukum acara yang diterapkan dalam satu kasus memang sudah sesuai dengan koridor hukum yang berlaku.
Persoalannya kalau dia mengubah nih.
Dari bebas ke pidana penjara.
Berarti Mahkamah Agung sudah melanggar prinsip yang seharusnya dipegang sendiri.
Dia nggak bisa melakukan itu sebetulnya.
Kenapa dia melakukan itu saya juga nggak tahu.
Itu dia juga sekarang menjadi pertanyaan.
Sekali lagi ini adalah beberapa kali juga dikatakan bahwa pasal-pasal yang ada dalam Undang-Undang ITE ini sangat karet.
Bisa ditarik ke mana-mana, bisa disesuaikan sesuai dengan kepentingan-kepentingan mungkin ya.
Kita tidak tahu kepentingan apa itu.
Tapi kalau misalnya melihat.
Apa yang sekarang terjadi bahwa ini sekarang sudah keluar dari substansinya.
Bahwa kemudian sekarang semua dibelokkan ke ITE memang sesuai dengan pelaporan yang dilakukan oleh M.
Dan kemudian kita melupakan sisi asusila atau pornografi yang kemudian terjadi di dalamnya.
kalau menurut saya itu nggak relevan ya
Karena itu kalaupun itu ada.
Itu rekaman itu dibuat untuk konsumsi pribadi.
Maksud saya kalau itu konsumsi pribadi dan tidak diniatkan untuk disebarluaskan.
Hukum tidak boleh menjangkau sampai sejauh itu.
Persoalannya ternyata dalam praktek hukum menjangkau sampai sejauh itu.
Dan memang itu juga didukung oleh undang-undang ya kan?
didukung oleh undang undang
Didukung oleh undang-undangnya. Oke.
Nanti setelah jeda.
Kami juga memiliki percakapan atau wawancara yang sudah direkam sebelumnya dengan juru bicara Mahkamah Agung atau Humas Mahkamah Agung.
Nanti setelah jeda kami hadirkan.
tetap di cnn indonesia prime news
Selain Baiq Nuril, Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008 tentang Informasi dan Transaksi Elektronik telah menjerat beberapa orang.
Kami kutip dari situs resmi Southeast Asia Freedom of Expression Network atau SafeNet, berikut beberapa di antaranya.
Publik tentu masih ingat.
Pada kita lihat Prita Mulyasari.
Ini yang pertama sekali, ibu rumah tangga dilaporkan pihak Rumah Sakit Omni Batavia pasal 310 dan 311 KUHP dan pasal 27 Undang-Undang ITE.
Prita sempat ditahan selama 20 hari, tapi akhirnya dibebaskan.
Farhat Abbas juga pernah terjerat Undang-Undang ITE pada 2013.
Pengacara ini dilaporkan Wakil Gubernur DKI Jakarta saat itu Basuki Cahayapurnama atas cuitannya di media sosial.
Terakhir, status kasus ini adalah dimediasi.
Penegak hukum juga sempat terjerat Undang-Undang ITE.
Penyidik senior KPK Novel Baswedan dilaporkan oleh atasannya sendiri.
Brigjen Pol Aris Budiman dengan pasal 27 ayat 3 tentang pencemaran nama baik akhir Agustus lalu.
Kemudian akhir Agustus lalu kemudian John Ru Ginting.
Dilaporkan pengacara Mu'anas Al-Aidid menggunakan pasal 28 ayat 2 Undang-Undang ITE tentang ujaran kebencian.
Ya, dan kami juga sudah sempat, CNN Indonesia sempat melakukan wawancara dengan Kepala Biro Hukum dan Humas Mahkamah Agung.
Abdullah terkait dengan kasus hukum yang saat ini dijalani oleh Ibu Nuril. Kita simak sama-sama cuplikannya.
Baik, Pak Abdullah, satu hal lagi, tahun 2017 kita tahu bahwa MA ini telah mengeluarkan atau menerbitkan peraturan MA mengenai pedoman mengadili perempuan berhadapan dengan hukum.
Dalam kasus Baik Nuril ini seperti apa perma ini diimplementasikan, Pak Abdullah?
Perma ini sebagai pedoman bagi majelis ketika memeriksa agar tidak menanyakan hal hal sifatnya stereotip.
Jadi itulah yang harus dijaga harkat dan martabat para pihak atau lebih khusus lagi bagi seorang perempuan.
Tentunya pedoman ini juga bisa diterapkan di semua perkara. Bukan berarti kalau di perkara lain bukan.
Dan dapat dimengerti tanpa harus menimbulkan.
Menimbulkan ketersinggungan oleh siapa pun. Oke. Demikian, Mas. Baik, Pak Abdullah, terakhir yang jelas kasus Baiq Nuril ini saat ini begitu mendapat sorotan publik, tidak sedikit yang kemudian sebenarnya berempati dengan kasus terhadap Baiq Nuril ini.
Apa tanggapan dari MA, Pak Abdullah?
Ya, simpati tidak empati itu asasi.
Tetapi lebih bijak kita menunggu putusan.
Apa yang terurai dalam putusan itulah yang seharusnya dikomentari.
Tidak terburu-buru hanya karena opini kemudian sudah komentar.
Karena belum tentu yang dikomentari itu sesuai dengan putusan.
Oleh sebab itu saya tidak akan memberikan informasi apa pun, tanggapan apa pun, kecuali nanti kalau memang putusannya sudah keluar itu akan saya bacakan apa adanya.
Ya, itu dia tadi Mas Anggara, saya langsung lempar kepada Anda. Apa tanggapan Anda?
Saya pikir yang nggak boleh komentar itu dalam konteks putusan.
Ya hakim, tapi kalau masyarakat itu boleh saja berkomentar.
Dan putusan itu sudah keluar.
Cuma memang ada dua hal, ada petikan putusan dan ada salinan putusan.
Nah, salinan putusan ini yang sebenarnya belum keluar.
Jadi kita juga nggak bisa melihat apa sih pertimbangan Mahkamah Agung sebenarnya ketika menghukum Ibu Nuril ini.
Tapi maksud saya adalah akal sehat publik dan menurut saya akal sehat hukum juga tercederai dengan penghukuman terhadap Ibu Nuril.
seperti yang saya bilang
Bahwa.
Kewenangan Mahkamah Agung adalah memeriksa dan mengadili hukum.
Bukan memeriksa dan mengadili fakta.
Ketika dia mengubahnya menjadi hukuman, maka sebenarnya Mahkamah Agung sudah melampaui kewenangan itu sendiri.
Nah, itu buat kami sebagai orang hukum itu menurut kami ya bermasalah betul dengan itu.
Tapi itu terjadi berkali-kali masalahnya.
Kemudian jika ada yang tetap bersikukuh bahwa tetap ada kesalahan dari sisi Ibu Nuril bahwa ia merekam percakapan.
Antara dirinya dan M yang kemudian menceritakan beberapa hal yang asusila itu, menurut Anda?
Gini, salah menurut hukum Indonesia tidak melarang perekaman percakapan.
Setidaknya tidak ada aturan hukum yang melarang merekam percakapan.
Yang nggak boleh itu adalah apabila rekaman tersebut kemudian menjadi alat bukti.
Sepanjang rekaman itu hanya untuk disimpan dirinya sendiri, ya nggak ada masalah kan.
Hukum tidak mengatur dan melarang hal tersebut.
Mungkin logika masyarakat, Anda merekam tanpa persetujuan saya, ya sepanjang itu nggak disebarkan ke mana-mana, itu bukan persoalan hukum.
Persoalan etis mungkin, tapi saya agak ragu apakah itu betul ada persoalan etis di situ atau tidak.
Tapi itu bukan masalah hukum.
Apalagi kalau misalnya bagaimanapun ini pandangan publik kan terpecah di sini.
Apalagi kalau misalnya Anda mengatakan, ICJR juga mengatakan bahwa ia merekam untuk dalam kapasitas untuk membela diri gitu kan.
Yang sekarang bisa dilakukan apa, Mas Anggara?
Menurut saya ada dua ya.
Jadi secara hukum tentu para kuasa hukumnya harus mengajukan peninjauan kembali.
Tapi peninjauan kembali itu harus menunggu salinan putusannya ada.
Dan Ibu Nuril sudah harus dieksekusi terlebih dahulu.
Artinya dimasukkan ke dalam lapas.
Persoalannya adalah secara teknis saya agak ragu apakah peninjauan kembali itu mungkin dilakukan.
Karena ada syarat-syarat yang sebenarnya secara hukum itu syaratnya cukup berat. Syarat.
Di antaranya apa?
Salah satunya bukti baru, karena nggak ada bukti baru sebenarnya dalam perkara ini.
Tapi ada lagi soal kekhilafan hakim.
Nah, mungkin bisa masuk di soal kekhilafan hakim.
Bisa di-push ke sana?
Ya bisa, biasanya kuasa hukum akan menemukan caranya.
Tapi jalan kedua ada lagi, yaitu presiden memberikan amnesti.
Jadi bukan gerasi ya.
Karena kalau gerasi, Ibu Nuril harus mengakui bahwa dia bersalah.
Dan meminta pengampunan terhadap presiden.
Tapi kalau dengan amnesti.
Presiden dalam kapasitas sebagai kepala negara memberikan pengampunan.
Jadi tidak perlu Ibu Nuril mengajukan permohonan secara resmi kepada Presiden untuk meminta pengampunan.
Dan baik bagusnya dalam kasus amnesti adalah perkaranya dianggap tidak pernah ada.
Jadi ya sudah gitu.
Jadi sudah bersih?
Apa saja yang misalnya kemudian akan menempuh jalan amnesti?
Apa saja yang harus pertimbangan-pertimbangan yang diberikan oleh tim kuasa hukum?
Amnesti ini prakteknya dipakai untuk kasus-kasus politik.
Tapi secara regulasi tidak ada ketentuan bahwa itu harus kasus politik.
Secara praktek itu dipakai untuk kasus politik.
Misalnya Budiman Sujatmiko, siapa ada banyak lah.
Aktivis-aktivis di masa Orde Baru.
Termasuk dalam kasus Aceh.
Nah, tapi dalam sisi regulasi tidak ada satupun yang menyebut bahwa itu harus kasus politik.
Jadi sebenarnya bisa. Bisa.
Nah, cuma yang harus meminta berdasarkan undang-undang adalah Menteri Hukum dan HAM ke Presiden dan ke Mahkamah Agung.
Presiden harus mendengarkan pertimbangan Mahkamah Agung dan DPR.
Itu menurut aturan.
Jadi ini pemerintah yang bertindak secara aktif untuk meminta amnesti untuk Ibu Nuril.
Dan ketika misalnya jalan itu diambil, apakah ada hal-hal secara hukum yang kemudian dilanggar? Nggak ada.
Itu kewenangannya presiden sebagai kepala negara.
Jadi dia bisa memberikan amnesti.
Misalnya dalam konteks ini soal kemanusiaan, ya berikan saja.
Menurut saya itu malah hal yang baik.
Sekalipun nanti mungkin MA pasti juga akan membeberkan apa saja pertimbangan-pertimbangan mereka gitu.
Tapi kan private ya ke presiden.
Bukan ke publik ya maksudnya.
Tapi ya silahkan saja.
Kan presiden punya pertimbangan sendiri saya pikir.
Sekarang yang bisa diambil yang mana?
Amnesti kan nggak perlu nunggu eksekusi kan. Oke.
Nggak perlu nunggu Bu Nurilnya harus masuk lapas dulu.
Artinya termasuk juga ada gerakan dari publik mungkin untuk mendorong itu.
Yang saya harapkan sih publik harus meminta kepada presiden untuk segera memberikan bertindak aktif untuk mempertimbangkan memberikan amnesti kepada Ibu Nuril.
Bahwa kemudian publik sekarang sudah sekalipun memang masih terbelah.
Tapi memang semua sudah melihat kepada awal mula masalah ini terjadi dan kemudian juga melihat pada putusan pengadilan negeri yang mengatakan sudah tidak ada yang perlu dipermasalahkan dalam hal ini.
Nggak ada kesalahan.
Maksudnya yang menyebarkan bukan Ibu Nuril, itu clear and clear.
Maksudnya itu sangat jelas betul gitu.
Dan balik lagi, kalau Mahkamah Agung sampai kemudian memutuskan beliau bersalah dan menjatuhkan hukuman, artinya Mahkamah Agung memeriksa fakta.
Persoalannya adalah apakah Mahkamah Agung mendengar.
Kan dia hanya membaca berkas.
Iya. Tidak ada pemeriksaan saksi, tidak ada hal hal seperti itu juga ya.
Itu makanya fungsi Mahkamah Agung adalah menjaga kesatuan hukum.
Makanya yang dia periksa adalah memeriksa dan mengadili soal hukumnya, bukan soal faktanya.
Kalau dia sampai Ada kesalahan dari Mahkamah Agung, Anda juga lihat di sini.
Karena itu apa ya, kayak terjadi berulang kali gitu loh.
Apa saja kalau misalnya dari data ICJR?
saya nggak punya data ya
Tapi maksudnya gini loh.
Ada banyak cerita Mahkamah Agung misalnya mengubah hukuman dari PT misalnya 5 tahun kemudian diubah jadi 14 tahun.
Itu sudah nggak boleh sebenarnya.
Ya kalau misalnya Mahkamah Agung merasa hukumannya nggak sesuai, dia harus kembalikan ke PT.
Tapi persoalannya KUHAP kita tidak mengatur proses itu juga.
Jadi memang banyak loophole di.
Jadi kemudian ada asumsi yang ada yang mengasumsikan bahwa ini langkah ini bisa diambil oleh Mahkamah Agung.
Karena itu tidak ada, maka memaksa Mahkamah Agung untuk mengambil langkah-langkah itu.
Cuma persoalannya kalau itu jadi kebiasaan, itu bukan hal yang baik buat pembangunan sistem hukum kita.
Seolah olah benar padahal tidak.
Nah itu bagaimana mengajarkan kepada, nggak usah masyarakat secara umum ya, mahasiswa hukum mengajarkan bahwa apa yang dilakukan oleh Mahkamah Agung itu sebenarnya salah.
Dengan bertindak sebagai pengadilan yang memeriksa fakta.
Kalau misalnya dari kuasa hukum Bu Nuril sekarang apa yang langkah yang mau diambil?
Kalau tadi saya sempat komunikasi sih sama PK, tentu kita akan dukung pengajuan itu.
Dan kita akan mendukung dalam cara bentuk lain ya.
Misalnya ICJR akan dukung dalam bentuk mungkin kita akan kirimkan amicus curiae lagi ke Mahkamah Agung.
Tapi itu tadi saya bilang masalahnya adalah satu, dia harus salinannya ada dulu, kan kemudian Ibu Nurilnya dieksekusi.
Kalau udah dieksekusi ke lapas, itu.
Buat saya tuh udah apa ya?
Secara psikologis kemudian suasananya sudah berbeda, kemudian dalam tanda kutip kayak mengakui bahwa itu terjadi kan, kesalahan-kesalahan itu terjadi.
Bukan, maksudnya kita belum tentu tahu kapan putusan PK itu akan keluar.
Bisa jadi Bu Nuril sudah selesai menjalankan pidana, baru putusan itu keluar.
Nah, kalau itu yang terjadi kan nggak, sebetulnya nggak berdampak apa pun sebetulnya ke Ibu Nuril.
Problemnya itu makanya saya bilang kalau buat saya sih langkah yang paling bijak sebetulnya, yang paling masuk akal ya amnesti.
Karena ya sudah, kasusnya dianggap tidak pernah ada, selesai.
Mengapa publik kemudian harus mengambil peran memberikan dukungan dalam kasus Ibu Nuril ini kalau menurut ICJR?
Saya pikir supaya presiden bisa mendengar bahwa ini ada suara rakyat yang dalam putusan ini menganggap bahwa ini mencederai tidak hanya rasa keadilan hukum.
Tapi rasa keadilan rakyat.
Nah, ini yang menurut saya jauh lebih penting untuk didengar oleh presiden.
Terakhir Anda sempat kontak dengan Ibu Nuril, bagaimana sebenarnya kondisi psikologis beliau?
Saya nggak sempat kontak dengan Ibu Nuril ya, tapi dengan kuasa hukumnya memang saya sempat bertanya gimana beliau, apakah apa namanya dengan keputusan ini.
Ya, menurut kuasanya sih memang siap.
Tapi saya maksudnya nggak ada, saya kira nggak ada orang.
Dengan akal sehat mau benar ataupun salah rela untuk dipenjara.
Apalagi kalau misalnya merasa bahwa dirinya tidak melakukan sesuatu kesalahan apa pun.
Kemudian terkait denda dengan 500 juta rupiah itu harus dibayarkan kapan itu sebenarnya, Mas Anggara?
pada saat dieksekusi
Pada saat dieksekusi.

Sekarang juga sudah mulai ada gerakan dari beberapa pihak untuk kemudian membantu Bu Nuril untuk membereskan pembayaran ini.
Itu kalau Anda melihatnya?
Buat saya itu kan dukungan publik ya.
Ya baik-baik aja sih.
Dukungan publik seperti itu untuk juga memberikan sinyal bahwa ada sesuatu yang salah dalam regulasi kita.
Jadi banyak, jadi gini, kalau pemerintah dan DPR buat regulasi itu, sering kali ancamannya nggak masuk akal. Siapa
Jadi seolah-olah kalau misalnya kan jadi denda itu kalau dalam sistem keuangan negara masuk pendapatan negara bukan pajak.
Seolah-olah besar, padahal nggak ada yang bisa dieksekusi.
Oke, oke. Yang kemudian sebagian besar minta untuk pengganti kurungan ya biasanya.
Iya, nggak ada.
Apa sih bedanya 6 bulan dan kemudian bertahan lebih lama 3 bulan daripada saya harus bayar 500 juta?
Dan itu yang terjadi maksudnya.
Dalam kasus Ibu Nuril saya tetap berpendapat bahwa denda berapapun sangat tidak layak.
Atau hukuman pidana penjara berapapun itu tidak layak dalam kasus ini.
Sekali lagi saya ingin konfirmasi, saya ingin mendapatkan pernyataan yang jelas.
Bahwa dalam kasus ini publik tidak perlu terpecah apakah Ibu Nuril salah atau tidak bersalah ya, kalau misalnya dari sisi ICJR.
Nggak perlu, karena perbuatan itu, perbuatan merekamnya itu bukan perbuatan yang melanggar hukum.
Dan sudah clear, bukan Ibu Nuril yang menyebarkan.
Oke, dan itu sejak awal kemudian kejanggalan itu dilihat?
Mas Anggara, Suwahyu, terima kasih, Executive Director Institute for Criminal Justice Reform.
Sudah berbicara kepada kami pada malam hari ini. Terima kasih, Mas Angga.
Dan setelah jeda kami hadirkan informasi seputar kampanye damai yang digaungkan beberapa waktu lalu.
Ibarat jauh api dari panggang.
Bukankah lebih baik setiap kubu berjualan program daripada saling berbalas nyinyiran?
CNN Indonesia Prime News segera kembali.